Kontroversi Pondok Pesantren Al Zaitun pimpinan Panji Gumilang terus berlanjut. Selasa, pendiri
NII Crisis Center Ken Setiawan melaporkan pimpinan Pondok Pesantren Al Zaitun Panji Gumilang ke Bares.
Krim Polri atas dugaan penodaan agama. Dalam melaporkan pimpinan Pondok Pesantren Al Zaytun.
Panji Gumilang, Ken Kurniawan mengaku membawa sejumlah barang bukti untuk memperkuat laporan.
Polisinya. Tujuan kami tidak hanya untuk menghentikan langkah Panji Gumilang, tapi kita ingin melihat ada proses hukum, ingin ada keadilan, bahwa tidak ada yang kebal hukum. Karena sudah jelas ini penodaan agama dan telah membuat kegaduhan. Selain pendiri NII Crisis Center Ken Setiawan, sebelumnya Forum Advokat Pembela
Pancasila juga telah melaporkan Panji Gumilang ke polisi atas dugaan penistaan agama. Pada Selasa,
Ketua Umum Forum Advokat Pembela Pancasila Ihsan Tanjung diperiksa sebagai saksi.
Atas laporan yang dibuat pihaknya. Sementara itu, Direktur Tindak Pidana Umum Bareskrim
Polri, Brigjen Polisi Jauhadi Raharjo Purwo memastikan laporan yang dilayangkan kepada
Pimpinan Ponpes Al Zaytun, Panji Gumilang, telah diproses polisi. Kemudian dari laporan ini kita akan
Mengumpulkan data, baik itu keterangan-keterangan termasuk ahli dan lain sebagainya, apakah ini.
Merupakan unsur pidana atau tidak, tentu saja ini yang sedang kita laksanakan.
Meski di tengah kontroversi dan dugaan penyimpangan penerimaan santri baru di
Ponpes Al Zaytun untuk tahun ajaran 2023-2024 berjalan normal. Selasa siang, para orang tua
Dari berbagai wilayah di Indonesia datang ke Indramayu untuk mendaftarkan anaknya menjadi
Santri. Ketika ditemui CNN Indonesia, pihak Al Zaytun mengaku siap menjelaskan kepada
Wali santri terkait soal tudingan penyimpangan.
Santri baru ini biasanya bila ada yang pertanyaan-pertanyaan, mereka akan klarifikasi dulu.
Kemari. Kita ajak keliling. Ya keliling gitu kan. Nah, saat itu mereka yakin, ya sudah berarti ini benar.
Gitu kan. Nah, kemudian manakala terkait apa yang disampaikan oleh kita di luar, ya dengan keyakinan.
Itulah mereka yakin bahwa insya Allah aman di Al Zaytun, tidak ada apa-apa. Dikutip dari kanal YouTube resmi Ponpes Al Zaytun, Panji Gumilang.
Dirinya tidak mau menjawab ketika diundang Tabayun di Gedung Sate Bandung, Jawa Barat.
Panji mengungkapkan dirinya hanya mau menjawab klarifikasi dugaan penyimpangan jika dilakukan.
Di Ponpes Al Zaytun, Indramayu. Supaya bisa mendapatkan informasi yang tepat di Al Zaytun.
Tentang Al-Zaitun, tentang Panji Gumilang, Abdus Salam Rasyidi Panji Gumilang, itu di kampus dan disepakati.
Sampai tiga.
Kali ngetuk apa namanya meja tanda sepakat, tak tak tak. Sepakat dilaksanakan di sini. Maka kami
Tunggu, kami tidak punya hak mengundang. Kontroversi Pondok Pesantren Al Zaytun bukan baru kali ini.
Saja muncul. Pesantren yang didirikan 27 tahun lalu dan diresmikan Presiden B.J. Habibie di tahun 1999.
Itu berdiri di lahan yang sangat luas, yakni 1.200 hektar.
Pada tahun 2012, Panji Gumilang dilaporkan salah satu pendiri Al Zaitun, Imam Supriyanto, karena diduga terlibat kasus pemalsuan dokumen. Bukan hanya itu, pesantren Al Zaitun dituding terlibat gerakan Negara Islam Indonesia dan belakangan viral video yang memperlihatkan terjadinya kasus dugaan penyimpangan di pondok pesantren Al Zaitun, mulai dari bercampurnya perempuan dan laki-laki dalam salat berjemaah hingga beredarnya ucapan salam dan nyanyian berbahasa Ibrani.
Tim Liputan CNN Indonesia.